Berita utama kembali, Saudara. PT ASDP memprediksi puncak arus balik di Pelabuhan Bakauheni, Lampung Selatan akan terjadi malam ini.
Peningkatan jumlah pemudik sudah terjadi sejak 11 April dan malam ini diprediksi akan menjadi puncak arus balik di Pelabuhan Bakauheni dan Pelabuhan Panjang Lampung.
Meski demikian, antrean kendaraan di Pelabuhan Bakauheni cepat terurai dan antrean hanya terjadi di area pelabuhan.
Langkah antisipasi penumpukan antrean sudah disiapkan, di antaranya menambah jumlah perjalanan kapal, menerapkan sistem penundaan, dan menghapus pemberlakuan tiket kadaluarsa.
Jurnalis Kompas TV Taufik Riyadi memantau arus balik di Pelabuhan Bakauheni, Lampung Selatan.
Taufik, selamat malam. Seperti apa pantauan di sana? Apakah di puncak arus balik ini sudah ada peningkatan kendaraan? Ya, Cindy.